Kalau kita make barang yang bukan punya milik kita, itu nggak baik loh.
Ini nomor telepon gue. Lo tanya sama yang lo beli motor itu.
Mereka dapat motornya dari mana dan dapetnya itu dalam bentuk kayak gimana.
Biar lo tahu persis. Karena gue udah bilang sama lo kan, motor gue tuh jatuh dari jurang.
Sebenarnya lo anak geng mana sih?
Tapi gue bukan anak geng mana pun.
Harus dihabisin biar cepet sembuh.
Nah, gitu kayak dari tadi.
Biasanya kalau sendiri tuh aku paling gak mau makan, paling males.
Tapi kalau disuapin kamu, ya mau deh.
Kalau enggak ya kamu lagi kangen sama abah kamu, jadi kayak gini.
Eh, abah kamu gak ke sini?
Abah aku lagi jalan sih ke sini. Dia dari Bandung soalnya.
Gak bakalan diangkat, dia lagi naik motor dari Bandung soalnya.
Abah kamu dari Bandung sini naik motor.
Iya, soalnya abah aku tuh gak tua-tua banget. Masih muda lah.
Dan abah aku itu masih sok gaul. Soalnya dia dulunya anak geng motor gitu.
Tapi nanti kalau kamu ketemu Abah jangan kaget ya.
Soalnya Abah tuh agak jutek. Terus pagi sama cowok yang sok-sok ngedeketin aku.
Dan dia tuh gak suka sama anak geng motor.
Kok aneh? Abah kamu kan anak geng motor, masa gak suka sama anak geng motor?
Ya justru itu, karena Abah tuh dulunya anak geng motor.
Dan Abah tuh ikut geng motor tuh anak yang begajulan gitu lah.
Makanya Abah anggap tuh.
Kalau semua geng motor tuh sama.
Tapi apa kamu jangan-jangan gak tahu lagi kalau anaknya pacaran sama anak geng motor?
Ya gak tau lah.
Makan dulu deh.
Coba coba makan.
Gimana keadaan kamu? Alhamdulillah mendingan.
Sorry ya, Ray. Tadi niatnya sih pulang sekolah mau langsung jenguk kamu.
Tapi tadi aku ikut turnamen free fight. Aku sama Boy ikutan.
Loh, kalian ngapain sih?
Ya, awalnya sih gara-gara gurunya Rio, anak serigala.
Dia ngancam anak warrior terus mau bubarin anak warrior.
Terus Boy tanpa kita tahu, dia datengin gurunya Rio.
Mereka bikin kesepakatan. Kalau Boy menang, gurunya Rio nggak boleh gangguin anak warrior lagi.
Ya ampun, segitunya banget sih.
Si Boy belain anak-anak warrior. Emang ada cara lain apa?
Yaudah deh, gue cuma bisa doain semoga kalian menang dan selamat ya.
Iya sih tadi cuma berhenti dulu, capek.
Oh, kok nggak dihabisin?
Nanti aja lah.
Aduh, jangan-jangan Haikal curiga lagi.
Gara-gara Raya habis ada yang suapin.
Aku suapin ya.
Oh, gak usah, bisa sendiri kok.
Ayo dong, kamu tuh harus banyak makan biar cepet sembuh.
Ayo dong, Ray, ya. Biar cepet pulih loh.
Dia lagi.
Sorry, gue harus kasih tau ini ke lo. Motor yang lo pakai itu motor punya gue. Mendingan lo pikirin deh, sebelum gue usut masalah ini ke polisi.
Maksud lo apa sih? Lo penggemar berat Doni? Ke sini cuma cari eksistensi aja gitu? Biar terkenal gitu.
Apa? Penggemar berat? Emangnya dia siapa sih?
Lo gak tahu siapa Doni?
Gue beneran gak tahu dia tuh siapa.
Kayaknya perempuan ini emang benar-benar nggak tahu deh siapa Doni.
Doni ini pembalap terkenal.
Udah deh, Dri, lo nggak usah ngomong kayak gitu.
Sorry ya, gue beneran gak tahu kalau lo tuh ternyata pembalap nasional.
Tapi gue ke sini gak mau cari ribut kok. Gue cuma kasih tau aja.
Motor yang lo pakai tuh motor gue.
Dan gue punya buktinya, gue punya STNK dan BPKB-nya.
Dan BPKB-nya ada di rumah gue.
Udah deh, apa-apaan sih lo?
Doni ini pembalap nasional, dia juga terkenal, tajir, rumahnya juga di Menteng.
Gak mungkin lah dia nyuri motor lo.
Gue gak bilang dia tuh nyuri motor gue, ya.
Dan asal lo tau aja ya, gue ke sini tuh gak mau cari masalah sama kalian.
Gue kasih tau sekali lagi ya, gue ke sini bukan mau cari masalah sama kalian.
Waktu itu gue kecelakaan dan motor gue masuk ke jurang.
Dan saat itu emang gue lagi ngedown banget karena nyokap gue baru aja meninggal.
Gue kayak gak peduli gitu deh sama motor gue.
Lo pikir kita percaya cerita lo?
Sekaya apa sih lo sampai buang-buang motor gitu aja?
Buat kita anak motor cross, motor itu udah kayak anak sendiri, tau nggak?
Gue bukannya belagu ya, tapi gue udah bilang sama lo.
Saat itu gue lagi bener-bener terpuruk banget karena nyokap gue tuh baru aja meninggal.
Udah deh, gak usah banyak ngomong lagi.
Mendingan lo sekarang cabut dari sini karena lo udah ganggu latihan kita, tau nggak?
Eh, udah, udah. Kenapa jadi berantem?
Mendingan lo sekarang pulang deh.
Daripada lo di sini.
Lo tuh terlalu berani ke sini sendirian.
Lo tuh kenapa sih?
Gue udah jelasin panjang lebar tapi lo gak ngerti juga kan?
Udah gue bilang kalau ini motor gue.
Karena motor ini gue beli bukan dapat nemu.
Oke, sekarang gini aja.
Nanti gua kabarin bener atau enggaknya ini motor lu.
Udah deh, Sab, biar gue hajar aja tuh anak.
Ada apa?
Lo mau cari masalah di sini?
Kamu gak diundang.
Rese banget, datang-datang cari masalah.
Dia ini ketua geng anak Menteng.
Sorry ya, gue bukan anggota geng anak menteng.
Jadi gue ngerasa.
Gue kayaknya gak perlu deh menghormati dia sebagai ketua atau pimpinan gue.
Kan gue bukan anggota kalian.
Lo itu ternyata perempuan pemberani ya.
Sebenernya anak mana sih? Hah?
Gue ke sini gak mau cari ribut sama kalian.
Gue ke sini cuma mau bilang.
Kalau motor yang dipakai sama temen lo itu motor gue.
Dan gue punya buktinya.
Tapi terserah kalau kalian gak mau percaya.
Tapi yang pasti.
Kalau kita make barang yang bukan punya milik.
Kita itu gak baik.

itu gak baik loh
Tanya sama yang lo beli motor itu.
Mereka dapat motornya dari mana.
Dan dapetnya itu dalam bentuk kayak gimana?
Biar lo tahu persis.
Motor gue tuh jatuh dari jurang.
sebenernya lo anak yang mana sih
sebenernya lo anak yang mana sih
Tapi gue bukan anak geng mana pun.
Harus dihabisin biar cepet sembuh.
Biar cepet sembuh.
Satu suap lagi ya.
Habis itu udah.
Kok itu kayak jam tangan cowok?
Cowok.
Apa itu jam tangannya Raya?
apa itu jam tangannya raya

Kamu minum dulu.
Udah deh, Ray.
Aku pamit dulu ya.
Cepet sembuh ya.